Kamu terbuka sih sama kakak?
Cerita gitu, sharing, kan lebih enak kalau ngomong, kasih tahu.
Apaan sih, Kak, udah deh gak usah ribet lagi deh.
Tadi udah suruh ganti baju, sekarang maksa mau ketemu siapa?
Udah kalau gitu aku pergi ah.
Kamu gak mau sarapan dulu?
Aku pergi ya.
Saya tadi ngeliat kamu keluar dari dapur sedih, kenapa?
Ya sedih aja, Mas.
Ngeliat Rena mau bikin sandwich untuk Mas Nino.
Rena mau bikin sandwich untuk Nino.
Kelihatan banget Rena itu sayang sama Mas Nino.
Gimana kalau nanti seterusnya?
Rena yang minta ketemuan terus sama Mas Nino.
Apalagi ikatan cinta mereka antara ayah dan anak.
Emangnya ada ikatan cinta yang bisa melebihi ikatan cinta seorang ibu kepada anaknya?
Apalagi ketika dalam kandungan anak itu dibuang oleh ayahnya sendiri.
Menurut.
udah aku sesegi lagi ya

Papa senang sekali bisa meluk kamu, Nak.
Terima kasih ya Allah.
Saya turut prihatin.
Atas apa yang telah menimpa kamu.
Dan saya juga mau mengucapkan terima kasih.
Kamu telah menolong Rena.
Sama sama, Bu Rosa.
Terima kasih juga.
Bisa kita bicara berdua?
Papa duluan aja sama Nino ya.
Aku mau tunjukin.
Merpati om baik dulu.
Ini barang.
Aku.
Burung merpati Rena.
Iya, Om Baik.
Ambil burung merpati, kamu gak takut?
Ini kamu pegang dulu ntar.
Kasih lihat Om Baik ya.
ini om baik
Beneran burung merpati.
Pasti secantik kamu, Rena.
Wah, cantik sekali burung merpatinya Rena.
Saya angkat telepon dulu dari Angga ya.
Gue mau nanya, hari ini lu sibuk gak ya?
Ada yang mau gue bicarain.
Bisa, tapi jam 10 ya.
Agak siangan dikit.
Soalnya gue masih di rumah ini.
Lagi jagain Rena.
Dia ngapain ke rumah lo?
Iya, minta ketemu.
Rena.
Kalau begitu nanti kita ketemu di kantor ya.
Nah, kalau begini kan bajunya bagus.
Lebih sopan, lebih tertutup di tempat kerja.
Kakak suka kayak begini.
Tau gak sih, Kak?
Kalau kakak nggak punya istri kayak Kak Michi.
Aku udah tinggal pergi, tau gak dari tadi.
Emangnya kamu dandan kayak tadi.
Pakai baju kayak tadi mau ketemu siapa sih?
Gak ketemu siapa-siapa.
Ya pengen dandan aja, emang gak boleh?
Mau ketemu Nino?
Ya kali mau ketemu Nino.
Nah, terus ketemu siapa?
Ya gak ketemu siapa-siapa, cuma pengen dandan aja.
Masa gak mau terbuka sih sama kakak, cerita gitu, sharing.
Kan lebih enak kalau ngomong, kasih tahu.
Apaan sih, Kak, udah deh gak usah ribet lagi deh.
Tadi udah suruh ganti baju, sekarang maksa mau ketemu siapa?
Udah kalau gitu aku pergi ah.
Kamu gak mau sarapan dulu?
Aku mau nanya sama kamu tadi pas di dalam kamar sama adik aku, dia udah ngomong apa ya?
Mau ketemu sama siapa gitu?
Kamu tuh kepo banget sih, enggak?
Udah, mendingan sekarang kita makan ya.
Ya kan cuma mau tahu aja.
Udah, makan aja.
Mau makan apa?
Gue makan aja.
Makasih.
Baik. Sebenarnya aku mau terbangin.
Nanti burungnya hilang dong terbang.
Nih aku terbangin ya.
Wah, balik lagi dia.
Ya, Opa bantuin ya.
Lagi Ya. Pinter ya.
Iya nih, aku masukin nih.
Burungnya udah masuk nih di kandangnya.
Uangnya bisa balik lagi.
Iya ya, pinter burung merpatinya.
Kata Oma, burung merpati itu setia.
Jadi kalau dia pergi, dia akan kembali lagi.
Iya emang bener.
Burung merpati itu bisa kembali lagi.
Rena harus belajar yang rajin ya, biar jadi anak yang pintar juga ya.
Iya, Om Baik.
ya om baik
Baik. Sebelumnya aku mau terbangin.